Acara ini dipersembahkan oleh.
Mimpi adalah kunci untuk kita.
Berlarilah tanpa lelah.
Sampai engkau meraih.
Bintang di jiwa.
Dan terus tertawa.
Walau dunia tak seindah.
Bersyukurlah pada Yang Kuasa.
Cinta kita di dunia.
Lagu ini khusus saya persembahkan.
Untuk seluruh anak Indonesia.
Yang sedang mengejar mimpi.
Meski di tengah pandemi.
Masih semangat membara.
Untuk kita semua.
Dan masih semangat juga, saya jawab.
Nah, apalagi untuk Anda.
Yang butuh informasi seputar
Vaksinasi dan protokol kesehatan.
Ada banyak pertanyaan nih seputar
Dan ini ada antrian pertama.
Konsultasik hari ini.
Kita langsung lihat ada video.
Yang dikirim lewat Instagram.
Dari @liau28.
Saya ini baru lahiran.
Banyak tetangga dan keluarga yang datang.
Menjenguk.
Sampai menggendong bayi saya.
Tapi saya nggak enak, dok.
Padahal kan sekarang kondisinya lagi pandemi ya.
Sebelumnya saya ucapkan selamat.
Atas kelahiran anaknya.
Semoga selalu diberikan kesehatan.
Jadi gini, sebenarnya.
Walaupun nggak lagi pandemi.
Rasanya kurang etis.
Kalau jenguk bayi baru lahir.
Terus main gendong dan cium ya.
Apalagi tanpa persetujuan orang tuanya.
Jadi bayi yang baru lahir itu memang
Imunitasnya belum sempurna.
Jadi bakal lebih mudah terinfeksi suatu penyakit.
Jadi sebisa mungkin kita jaga kesehatan anak kita.
Kalau Ibu merasa bingung.
Atau nggak enak mau ngasih tahu tetangga.
Atau orang yang jenguk.
Jadi misalnya dibilangin kalau mau jenguk.
Atau dibatasi penjenguknya.
Dan hindari kontak dengan bayi ibu.
Gak usah peduli omongan tetangga.
Karena kalau anak kita sakit,
Juga omongan tetangga nggak bisa dipakai buat nyembuhin.
Jadi utamakan dulu kesehatan bayinya.
Apalagi baru lahir.
Dan sebisa mungkin kalau misalnya bisa sih, kalau perlu nggak perlu apa.
Kalau perlu sih nggak usah ada yang jenguk dulu gitu.
Oke, selanjutnya ada pertanyaan dari
Kangen Mega Putri ini masuk di voice note.
Kita dengerin lagi.
Dan hiperaktif. Pokoknya nggak bisa diem lah. Nah, mau tanya, gimana membuat mereka
Betah menggunakan masker dalam waktu lama? Dan bagaimana cara memasangkan masker pada anak-anak dengan benar? Makasih, Dok. Oke. Dear Kangen Mega Putri. Sebenarnya kalau selama anaknya nggak bisa diemin di rumah aja sih,
Nggak perlu pakai masker ya, nggak apa-apa gitu.
Kalaupun mau ajak anaknya pergi.
Perlu dibatasi nih waktunya.
Jadi jangan terlalu lama.
Jangan perginya sampai seharian gitu.
Dan harus tahu juga nih urgensi perginya tuh untuk apa.
Kalau misalnya untuk rekreasi, disarankan hindari tempat yang terlalu ramai.
Dan pilih tempat yang kids friendly.
Sama kayak orang dewasa, anak-anak di atas 2 tahun.
Perlu ada pembiasaan dan pengulangan untuk memakai masker.
Apalagi dalam jangka waktu yang cukup lama.
Orang-orang dewasa aja kadang kalau misalnya pakai masker masih suka.
Gak betah gitu ya.
Ada yang dilepas gitu ya.
Jadi sebenarnya kuncinya adalah berikan contoh kepada anak.
Terus kemudian membiasakan anak untuk mau menggunakan masker.
Sama seperti kita orang dewasa juga perlu.
Membiasakan diri, adaptasi lagi untuk buat pakai masker.
Baru pakai masker sebentar udah ngerasa ngap.
Tapi seiring berjalannya waktu sudah terbiasa.
Pakai masker dalam jangka waktu yang lama. Gitu.
Nah, cara memasang masker pada anak ataupun orang dewasa sebenarnya sama aja.
Yang penting pastikan ukuran maskernya pas.
Dan dapat menutupi area hidung.
Mulut, dan dagu.
Nah, Bunda juga bisa memilih.
Masker dengan motif yang lucu-lucu.
Agar anak jadi lebih tertarik untuk pakai masker.
Nah, selanjutnya ada.
pertanyaan yang lainnya
Pertanyaan dari Twitter nih sekarang.
Karena katanya mau tunggu yang buatan Indonesia aja.
Ini gimana ya dok?
Jadi sebenarnya gini.
Gunakan merek atau jenis vaksin apa aja.
Yang sudah tersedia lebih dulu.
Karena setiap vaksin yang sudah
Artinya sudah melewati tahapan uji klinis.
Sehingga sudah dapat dipastikan keamanan.
Efikasi dan manfaatnya untuk kita semua.
Nah, terus balik lagi nih.
Ke masalah lebih percaya.
Yang namanya percaya harus dilandasi dengan pengetahuan.
Jadi perlu info yang akurat sehingga hal yang kita percaya.
Mendatangkan kebaikan untuk diri kita.
Orang-orang atau peneliti yang melakukan
Penelitian tentang vaksin.
Itu mereka seumur hidupnya meneliti tentang vaksin.
Mereka belajar tentang vaksinasi.
Dapat dari postingan di media sosial mengenai vaksin.
Padahal sebenarnya prinsipnya ya balik lagi ke yang tadi.
Pakai merek apa pun itu.
Supaya kita memiliki antibodi.
Menghindari kita dari.
Kurang lebih seperti itu.
Nah, kemudian ada pertanyaan lagi.
@ayahkobi.
Saya termasuk beruntung.
Kantor mengizinkan WFH.
Saya merasa bosan.
Bagaimana cara saya bisa mengantisipasi bosannya?
Agar mental health tetap terjaga.
Dear Ayah Kobi.
Nah, selain beruntung ayah Kobe.
Cukup beruntung juga karena masih bisa kerja ya.
Karena mungkin banyak juga di masa pandemi ini.
Mengalami pemutusan hubungan kerja.
Masih perlu disyukuri, masih bisa.
Melakukan aktivitas, masih bisa bekerja gitu.
Yang jelas gini.
Menjaga mental health.
Di masa pandemi ini menjadi salah satu pembahasan yang cukup menarik.
Kurangnya interaksi sosial dengan orang lain dan kondisi yang membuat mobilitas kita terbatas.
Cepat atau lambat.
Akan membuat kita jadi bosan.
Nah, ada beberapa hal yang bisa saya sarankan.
Untuk bisa mengantisipasi rasa bosan.
Yang pertama, lakukan kebiasaan Anda yang bisa
Membuat Anda rileks dan bahagia.
Atau mungkin hobinya.
Lakukan aja hobi-hobi yang
Anda sukai, yang bisa bikin Anda bahagia, Anda rileks.
Yang kedua adalah lakukan sesuatu yang belum pernah Anda lakukan sebelumnya.
Karena dengan punya lebih banyak waktu di rumah,
Anda bisa mencoba banyak hal baru yang siapa tahu bisa menambah value diri Anda.
Misalnya tiba-tiba Anda kepikiran buat
Belajar bahasa Ekuador gitu.
Atau kepikiran buat.
Belajar bikin martabak gitu.
Biar nggak bosen.
Cari suatu kegiatan yang kira-kira.
Kayaknya dari dulu pengen coba ini, tapi.
Nggak pernah ada waktu nih. Nah, mumpung di rumah aja.
Kenapa enggak dicoba gitu. Nah.
Ketiga yang bisa saya sarankan adalah
Kenapa? Karena olahraga itu ternyata adalah source of entertainment.
Ya, karena ketika kita berolahraga.
Tubuh kita menghasilkan happy hormones.
Yang memberikan energi positif dan bisa menghilangkan stres.
Tetap produktif walaupun di rumah aja, sehingga otak kita nggak punya waktu untuk merasakan kebosanan.
Sayang banget waktu kita udah habis lagi untuk episode kali ini.
Semoga jawaban saya tadi bisa memuaskan Healthyzen semua.
Masih banyak banget nih.
Pertanyaan-pertanyaan yang datang.
Di Instagram, di Twitter, ataupun di
Komentar dari teman-teman semua.
Jadi kita tetap tunggu.
Dari kalian semuanya.
Pokoknya kalau mau tanya atau ada tanggapan.
Boleh tulis di kolom komentar. Kalau kalian anggap video ini bermanfaat, langsung share sebanyak-banyaknya.
Ke grup WhatsApp keluarga, ke teman-teman semuanya.
Dr. Al Gufron pamit, sampai jumpa di episode mendatang.
Dan terus tertawa.
Walau dunia tak seindah surga.
Bersyukurlah pada Yang Kuasa.
Cinta kita di dunia.
Acara ini dipersembahkan oleh.